Peristiwa pembuangan limbah oleh sopir truk tangki penyedot tinja ke saluran air dengan menggunakan selang ini terjadi di Jalan Ahmad Yani, Pulo Gadung, Jakarta Timur pada Selasa siang lalu.
Hal itu pun dibenarkan oleh warga di lokasi kejadian.
Truk penyedot tinja itu memang sudah beberapa kali terlihat berhenti di kawasan ini.
Namun warga tidak menduga sang sopir sedang membuang limbah tinja.
Sementara itu warga kerap terganggu oleh aroma tak sedap.
Aroma-aroma tidak enak juga ya, Bang? Tidak sedap juga ya? Ulah sopir truk tersebut dikecam oleh Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria.
Yang namanya limbah itu sudah disiapkan.
Sarana prasarana tempat pembuangannya ya.
Bukan di sembarang tempat, apalagi di lingkungan perumahan atau di got-got ya.
Siapa saja yang membuang limbah tidak pada tempatnya, yang sesuai dengan aturan ketentuan, nanti akan ditindak dan diberi sanksi.
Atas ulahnya, pemilik truk tangki dijatuhi sanksi denda Rp500.000 oleh Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Stefanus Wangge, Jakarta.